Rombongan jemaah asal Bogor, Sukabumi, Cianjur ini.
Kamis malam langsung mendatangi rumah agen travel umrah.
Di Kelurahan Bondongan, Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka sengaja berkumpul usai mendapat kepastian gagal berangkat.
Yang dijadwalkan pada Jumat ini.
Mereka pun terpaksa menginap di rumah pemilik travel.
Lantaran sudah membawa banyak perlengkapan bepergian.
Impian para calon jemaah umroh ini kandas.
Setelah kebijakan pemerintah Arab Saudi.
Yang menangguhkan visa umrah beberapa negara.
Termasuk Indonesia, terkait ancaman virus corona.
Sementara pengurus agen mengaku rugi.
Lantaran seluruh biaya perjalanan jemaah sudah dilunasi.
Jakarta, dari travel, tentang masalah bahwa kemungkinan besok itu ada penundaan untuk pemberangkatan. Total jemaah Bapak berapa banyak, Pak? Yang saya jemaah dari Bogor ini, Sukabumi, Cianjur, Depok, dan Jakarta semua ada 45.
Satu rombongan untuk besok pemberangkatan tanggal 28.
Itu persiapan sudah matang semua.
Sudah matang semua, sudah melalui berbagai macam tahapan ya.
Dan kemudian juga persiapan untuk yang lainnya.
Seperti visa, kemudian tiket pesawat yang sudah siap semua. Bahkan.
Hingga kini pihak travel terpaksa menunda jadwal pemberangkatan calon jemaahnya.
Hingga batas waktu tertentu.
Mereka berharap pemerintah Indonesia segera memberi solusi.
Terkait hambatan perjalanan umrah ke Arab Saudi.